Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto bersama Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo Minggu siang melihat langsung proses vaksinasi warga di Rumah Sakit Umum Daerah Grobogan, Jawa Tengah. Panglima TNI dan Kapolri memastikan langsung jalannya proses percepatan vaksinasi warga yang merupakan salah satu upaya dalam mengendalikan laju kasus COVID-19 di Jawa Tengah yang
Khususnya di daerah Kudus dan sekitarnya. Sebagai bentuk dukungan, jajaran TNI dan Polri memberikan dukungan personil berikut sarana dan prasarana.
Kepada pemerintah kabupaten kota di Jawa Tengah dalam melakukan penanganan kasus COVID-19.
Dari patroli pembatasan kegiatan masyarakat mikrozonasi hingga tenaga kesehatan dan pemakaman.
Upaya kita mengendalikan virus COVID-19 untuk masyarakat Grobogan yang jumlahnya 1,5 juta itu adalah dengan melaksanakan monev, monitor dan evaluasi setiap hari, saya sampaikan ke Ibu Bupati. Dengan cara apa?
adalah dengan melaksanakan monitor dan evaluasi setiap hari
dan sampaikan ke bupati
dengan cara apa dengan cara kita mendapatkan data langsung dari desa
Dengan cara adalah mengoptimalkan fungsi posko dalam PPKM Mikro.
Sehingga posko nanti akan menginformasikan kepada unsur pimpinan tentang kasus positif.
TNI Polri mendukung langkah pengalihan isolasi mandiri warga Kudus yang terpapar COVID-19.
Ke Asrama Haji Donohudan Boyolali seiring kegiatan isolasi mandiri di rumah yang berjalan kurang efektif.
Kurangnya pemahaman dan kepedulian warga tentang bahaya COVID-19.
Menjadi kendala angka COVID-19 di Kudus sulit dikendalikan.
Terbukti masih banyak warga yang nekat menunggu anggota keluarganya.
Yang tengah menjalani isolasi maupun dirawat di rumah sakit.
karena terpapar COVID-19.
Bahkan protokol kesehatan pun masih kerap diabaikan dalam menjalankan aktivitas keseharian.
Karena angkanya sudah demikian tinggi, maka.
Untuk yang melaksanakan isolasi mandiri di rumah.
Mulai hari ini akan digeser, dievakuasi ke Asrama Haji Donohudan.
Di sana menjadi salah satu sentra rujukan untuk isolasi mandiri yang sudah ditetapkan.
Tenaga kesehatan dan pengobatan.
Kemudian secara bertahap untuk tempat-tempat rujukan yang ada di wilayah Kudus juga kita persiapkan.
Kemudian ada dua wilayah di Kudus sendiri dan di wilayah lain di asrama Indonesia yang kita persiapkan.
Jawa Tengah kini menempati posisi teratas dalam penambahan kasus COVID-19 secara nasional.
Lonjakan COVID-19 yang terjadi di Kudus yang mencapai angka 1.000 kasus dalam sepekan.
Langsung menjadikan daerah tersebut sebagai zona hitam.
Terlebih kondisi tersebut membuat seluruh rumah sakit di Kudus kewalahan menampung pasien yang terinfeksi COVID-19.
Sehingga kini dialihkan ke Semarang dan beberapa daerah lainnya.
Damar Sinuko, Grobogan, Jawa Tengah.